Usus goreng, tunggu.
Gue udah coba ngelakuin ini semua buat lo.
Lo jangan ngehindar lagi dari gue.
Gue gak kenal lo siapa.

Minta lo jangan gangguin gue.
Biar gue aja yang nganterin.
Gak usah Ki, gak apa-apa. Gue bisa jalan kok.
Sama Citra juga.
Ya, tapi kan tetap aja.
Gue takut lo kenapa-napa.
Putri kan mau sendiri, biarin aja lah.
Parno amat sih kamu.
Gak bakal hilang juga, Putri.
Akan balik lagi ke sini.
Iya deh, tapi.
Yang penting hati-hati ya.
Kalau sebenarnya perasaan Putri itu.
Pasti Putri tuh ngerasa terbebani.
Karena kebaikan dan perhatian Rizky.
Itu udah banyak banget.
Aku harus cari kontrakan secepatnya nih.
Supaya Putri gak ngerasa makin bersalah ke Rizky.
Si usus goreng tuh.
Usus goreng. Usus goreng tak?
Best friend kita satu ini.
Lo tuh lagi galau ya?
Kok lo tau sih?
Jangan-jangan gara-gara gue makan banyak tadi ya?
Ya karena emang setau gue.
Lo itu makannya gak banyak.
Tapi tadi keterlaluan lo banyak banget makannya.
Tau gue sih, Put.
Iya nih, gue galau banget.
Kok lo senyum-senyum sih?
Ngapain sih batu bata?
Dari tadi bikin gue kesel mulu.
Harusnya kan dia tahu.
Di antara gue sama dia udah sepakat buat saling gak kenal lagi.
Jalan lagi yuk.
Tapi kan Citra.
jalan lagi yuk ci
jalan lagi yuk ci
jalan lagi yuk ci
jalan lagi yuk ci

Itu kan mobilnya Atta.
Perasaan gue.
Enak.
Pasti pangeran ada di sini.
rizky kamu mau kemana sayange
Aku mau keluar sebentar ya, Ma.
Mau nyusulin Putri?

Mama lihat kamu tambah gak bisa pisah dari Putri walaupun sedetik.
Udah, Pak Bos.
Jangan stres gitu ah.
Nanti Pak Bos cepet tua loh.
Udah tenang aja.
Segala sesuatunya itu.
Pasti ada jalan keluarnya, Pak Bos.
Saya nggak tega, Jo.
Melihat Mel menderita seperti ini.
Mel cuman ingin pangeran selalu ada di sisinya, Jo.
Tapi pangerannya malah begini.
Malah pergi seenaknya.
Saya sudah push Pak Alex.
Dari Pak Alex nggak ada kepastian sama sekali.
Apa pun yang terjadi, Jo.
Saya akan membuat bahagia anak saya.
Anak saya satu-satunya.
Jadi nggak tega nih sama Pak Bos.
Padahal saya sudah ajak Mel berobat.
Ke luar negeri.
Tapi Mel gak mau.
Kalau menurut saya.
Cuman satu obatnya, Jo.
Pangeran selalu ada di sisinya.
Keterlaluan pangeran.
Jadi gemes sendiri ngadepin situasi kayak gini.
Non Mel itu nggak buta loh.
Sayang saya udah mati kutu di depan Non Mel.
Yang sebenarnya ke Pak Bos. Jo.
Usus goreng, gue udah keluar dari rumah.
Kalau gue udah keluar dari rumah.
Gue mau keluar dari rumah.
Karena gue mau buktiin ke semua orang.
Kalau gue udah gak takut lagi.
Gue udah dengerin semua yang lo bilang ke gue, usus goreng.
Gue udah gak takut.
Gue gak bisa hidup diteken gini terus sama semua orang.
Ini saatnya gue buktiin.
Kalau gue bisa kok hidup mandiri.
Gue gak butuh semua fasilitas dari papa karena gue bisa hidup sendiri.
Dan itu semua berkat omongan lo, usus goreng.
Usus goreng, tunggu.
Gue udah coba ngelakuin ini semua buat lo.
Lo jangan ngehindar lagi dari gue.
Gue gak kenal lo siapa.
Lo jangan gangguin gue.
Tapi gue akan merubah sikap gue.
Gue akan coba berubah kalau itu bisa.
Lo masih nekat buat gangguin gue.
Gue bakal teriak supaya semua orang denger kalau lo kurang ajar sama gue.
Usus goreng bener-bener buktiin omongannya.
Dia sama gue udah kayak orang yang gak saling kenal.
Gue harus pegang pendirian gue karena gue gak mau nambahin masalah.
Apalagi sampai ngelibatin ibu dan bikin ibu kecewa.